Masih seputar Asian Games, untuk menyambut Asian Games 2018.
Kali Item yang berada di samping Wisma Atlet yang berbau menyengat dan juga berwarna hitam pekat.
Ditutup oleh jaring dan diberi lampu hias untuk menutupi kondisi kali yang buruk.
Namun kini jaring-jaring tersebut banyak yang berlubang.
Inilah Kali Item yang berada di wilayah Sunterjaya, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Belum lama, Pemprov DKI Jakarta memasang jaring untuk meminimalisir bau yang menyengat dan air yang hitam pekat.
Namun pada Rabu, jaring sudah banyak yang berlubang akibat puntung rokok.
Sampah seperti botol juga terlihat berada di atas jaring.
Karena banyak orang yang pada buang puntung rokok di sini.
Warga emang suka kumpul-kumpul sini, suka pada nongkrong-nongkrong di sini, pinggir-pinggir kali sini.
Sebelumnya pada Selasa malam.
Petugas Perindustrian dan Energi Pemprov DKI Jakarta telah memasang lampu hias di atas jaring untuk memperindah.
Namun hal itu justru membuat warga takut.
Mereka khawatir tersetrum lantaran terdapat kabel lampu hias yang tidak tertutup.
Serem lah apalagi kalau anak-anak main ya.
Beda apa kalau sore kan banyak anak-anak.
Ya harusnya dirapiin, jangan begini ya.
Warga berharap pemerintah setempat melakukan pengawasan.
Agar masyarakat yang biasa berkumpul di bantaran kali tidak membuang sampah dan puntung rokok di atas jaring.
Warga juga berharap pemerintah menata kembali kabel-kabel lampu hias.
Fakih Haitami, Jakarta.